Dengan menyebut pihaknya unggul 5 angka dari kubu Prabowo.
Skor itu dihitung dari pidato Jokowi soal Game of Thrones di pertemuan IMF World Bank.
Pembukaan Asian Games 2018, pengambilan nomor urut peserta Capres,
Kampanye damai, dan sambutan pembukaan Asian Para Games 2018.
Hal itu disampaikan oleh Sekretaris Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf.
Hasto Kristianto dalam keterangan tertulis yang diterima detik.com.
Hasto bahkan menyebut Prabowo mempunyai skor minus.
3. Menurut Hasto, skor Prabowo menjadi minus dikarenakan semua pidato Prabowo bersifat negatif dan bernada ancaman.
Klaim Hasto itu dinilai oleh kubu Prabowo sebagai pencitraan semata.
Kepada detik.com, Koordinator Jubir Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga.
Dahnil Anzar Simanjuntak tak mau ambil pusing atas label scoring dari kubu Jokowi Maruf.
Dahnil merasa pihaknya sudah jauh lebih unggul dari kubu Jokowi Maruf.
Sementara calon wakil presiden Sandiaga Uno tidak mau menanggapi klaim tersebut.
Sandiaga malah menyebut pihaknya unggul 2-0 karena susahnya lapangan pekerjaan dan naiknya harga bahan bakar minyak.
Perdebatan di tingkat elit dan klaim keberhasilan kedua capres seolah tidak ada habisnya.
Kita bahas malam hari ini bersama narasumber sudah ada di samping kiri saya ada Mas Ferry Juliantono, Jubir BPN Prabowo Sandi. Mas Ferry, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Bang Eriko Sotarduga, Wasekjen PDI Perjuangan, Jubir TKN Jokowi Maruf.
selamat malam mbak putri
Selamat malam, terima kasih sudah di sini.
Ada juga Mas Ray Rangkuti dari Direktur Eksekutif Lingkar Madani.
Mas Adi, selamat malam. Terima kasih.
Baik, Eriko, pertama yang ngasih skor-skor ini kan Mas Hasto, itu dasarnya apa sih sebenarnya?
Atau iseng aja ngeluarin ini setelah review kemarin melihat beberapa pencapaian?
Ya ini kan begini, Mbak Putri.
Ini kan sebenarnya beliau itu menyampaikan karena ada pertanyaan dari.
Wah, ini kan sekarang lagi apa Asian Games, kemudian Asian Para Games, ya kan.
Ini kalau diasumsikan dengan skor, nah, tentu Mas Hasto menyampaikan seperti itu.
Dan memang ya ini kan namanya juga apa ya, katakan pesta demokrasi.
Pesta demokrasi ini kan berlangsung sebenarnya riang gembira.
Artinya tidaklah kita membawakan ini dalam katakan narasi-narasi yang.
Yang misalnya menurunkan.
Ini kan sebenarnya mau mengingatkan bahwa mari kita beradu gagasan, adu konsep.
Kemudian apa yang sudah dilakukan selama ini untuk meyakinkan masyarakat memilih tentu calon yang terbaik.
Kan seperti itu.
Apalagi ini kan hanya dua pasang calon, Mbak Putri.
Dan situasi-situasi seperti sekarang, apalagi sudah 3 minggu kampanye ini.
Memang kalau dilihat seperti seolah-olah.
Hanya soal ini saja yang dibicarakan.
Padahal sebenarnya tidak seperti itu.
Karena kan memang kampanye ini ada tahapannya.
Tahapan itu kan sampai nanti 23 Maret memang seperti ini.
Diskusi, bertemu masyarakat.
Kemudian juga bertatap muka langsung.
Supaya memang betul-betul.
termasuk klaim klaim ini
Dan memang kalau seperti kami.
Kami meminta kepada semua struktural.
Ya, baik dari partai maupun juga dari calon legislatif.
Untuk turun kepada masyarakat untuk menyampaikan apa apa yang sudah dilakukan selama ini.
Kenapa harus satu periode lagi? Itu.
Itu kan pertanyaan-pertanyaan.
Kenapa mesti diberikan kepercayaan lagi?
Loh, bagaimana caranya?
Nah, ini yang sudah disajikan.
Tentu ini belum sempurna.
Tentu harus dituntaskan.
Nah itu narasi-narasi seperti itu yang kita memang bangun, Mbak Putri. Dan skornya 5.

sampai minus tiga loh

Wah, itu cukup.
Cukup jauh kalau seperti itu.
Nah, yang disampaikan ini.
Marilah kita membangun bahasa-bahasa yang menambah keoptimisan.
Mari kita mengkritik tentu.
Disampaikan ada kampanye-kampanye negatif.
Bukan juga kita mau menurunkan apa yang menjadi harapan masyarakat ke depan.
Tentu masyarakat ingin memilih pemimpin yang memberikan mereka harapan positif.
Dan akan memberikan mereka masa depan yang lebih baik.
Tentu seperti itu, Mbak Putri.
Dan pastinya skor kalau misalnya dari kubu Prabowo kan juga beda.
Skornya justru 2-0.
Karena ada pandangan lagi tuh dari Bang Sandi kalau tidak salah.
Saya nggak mau terjebak ke skor-skor.
Kayak orang main judi gitu loh.
Yang pertama gini.
Kalau lihat dari apa yang telah terjadi kan sebenarnya ketika pasca Pilkada Jakarta.
Ketika ada kecenderungan pemilih muslim.
Kemudian cenderung kepada kita.
Menjadi salah satu pertimbangan juga dari Pak Joko Widodo.
Menjadikan Pak Kiai Maruf Amin menjadi calon wakil presidennya.
Kemudian setelah kita mengumumkan pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Pak Prabowo Subianto dengan Pak Sandiaga Uno.
Dan kemudian pada saat itu disampaikan bahwa Pak Sandiaga Uno khususnya bicara tentang soal apa.
Akan memperhatikan apa yang menjadi persoalan emak-emak gitu.
Dan kemudian ternyata ya antusiasme, resonansi yang terjadi di masyarakat.
Antusiasme dari kalangan pemilih milenial dan pemilih perempuan ya.
Di mana mana setiap kali kita datang itu kan luar biasa.
Nah, kemudian menjadi pertimbangan juga.
Jadi ketua tim kampanyenya.
Terus kemudian kita bicara tentang ekonomi.
Dari sejak awal kita bicara tentang isu ekonomi.
Meskipun bukan berarti bidang yang lain tidak penting.
Tetapi isu ekonomi khususnya mengenai penyediaan lapangan pekerjaan.
Penyediaan harga-harga yang terjangkau.
Itu sebenarnya kan by research.
Nah, itulah sebenarnya kita ingin menyampaikan soal tadi.
Tapi itu pun juga oleh Pak Hasto.
Dalam satu kesempatan.
Jangan menggunakan isu ekonomi dong gitu.
Jangan pakai ukuran.
Jadi pakai gaya nggak boleh.
Pakai isu nggak boleh.
Jadi sebenarnya kita nih suruh ngapain? Nah,
Kalau lihat dari apa. Tapi tetap
tapi tetap jalan aja tuh kan
Oleh karena itu sebenarnya ya kita tidak dalam posisi untuk membuat skor.
Tapi apa yang saya sampaikan tadi sebenarnya trendsetternya itu kita.
Lihat, kalau melihat sebenarnya kan.
Jadi ada yang ngambil ide nih ceritanya.
Kalau ada trendsetter ada follower dong.
Ya, makanya salah kalau kemudian follower terus kemudian membuat skor.
Waktu itu pernah Mas Hasto menyampaikan jangan pakai isu ekonomi.
Nah, tadi kaitannya dengan negative campaign.
Ada perbedaan mendasar antara negatif campaign dengan black campaign.
Negatif campaign misalkan kami tidak setuju dengan kebijakan impor.
Baik impor beras, gula, bawang putih, bawang merah, segala macam.
Karena itu kita mengkritisi sesuatu yang sifatnya negatif dari misalkan dari lawan atau khususnya yang sekarang punya kekuasaan.
Jadi bukan berarti kemudian kita.
Menjelekan kalau yang dilarang oleh Bawaslu.
Apa yang baik.
Kita akan sampaikan yang baik.
Di fraksi, di koalisi kami juga pasti mendukung yang baik.
Tapi sekiranya ada yang nggak baik, pasti kita sampaikan juga.
Nah, kalau kaitannya dengan pilpres ke depan, ya kita sudah merampungkan visi misi, kemudian program.
Nah, orang masyarakat sering salah menilai visi misi itu sama dengan program.
Padahal visi misi itu kan sesuatu yang sifatnya lebih bersifat jangka panjang.

Program itu sebenarnya yang sifatnya lebih solutif yang dibutuhkan masyarakat.
Tapi program itu bagi kami ada program yang langsung.
Bisa ketika nanti insya Allah Pak Prabowo Subianto dan Pak Sandiaga Uno memimpin.
Langsung satu hari dia stop impor.
Atau kurangi impor itu program kebijakan yang bisa cepat.
Tapi ada program yang harus memerlukan proses institusionalisasi.
Baik proyek, anggaran.

oke baik baik
Perlu waktu.
Jadi sebenarnya kita juga berharap sebenarnya media memberi kesempatan kepada kami.
Yang sedang berkompetisi ini.
Untuk bisa menjelaskan tentang apa gagasan gagasan.
Cnn Indonesia nanti bikinin ya.
Tenang Mas Ferry, saya ke Mas Rey dulu.
Mas Rey, kalau misalnya dilihat misalnya perdebatan yang terjadi.
Yang kemudian bersaut-sautan di media sosial ramai.
Kemudian di media online ramai.
Semua media juga ramai membahas.
Itu adalah perdebatan di tingkat elit.
Ada nggak sih pengaruhnya ini kepada masyarakat di tingkat bawah?
Bisakah itu masih menggoyang pilihan-pilihan mereka?
Saya pikir sampai sekarang ini kan sebetulnya pemilih kita sudah.
Hampir pada posisi yang.
Sulit pindah, sulit pindah.
Belum menyatakan dukungan kepada salah satu di antara kedua belah pihak gitu.
Nah, oleh karena itu pada tingkat tertentu.
Tidak lagi terlihat ada jual beli gagasan misalnya, jual beli ide.
Karena sekarang ini misalnya katakanlah di Prabowo atau di Jokowi.
Apa pun yang dijual oleh Prabowo.
Nggak akan menggoyang pemilihnya.
Dan sebaliknya apa pun yang dijual oleh Pak Jokowi.
Nggak akan menggoyang pemilihnya dan sebagainya gitu.
Kalau misalnya mereka yang masih berada di tengah-tengah.
Itu apa yang sebenarnya bisa menarik mereka, Mas Rey?
Kalau misalnya kayak gini gini.
Klaim yang ini berhasil begini.
Yang kubu B berhasil begitu.
Saya sih melihat apa yang dilakukan oleh Pak Hasto itu.
Sebetulnya dalam kerangka ingin menggeser pemilih yang di tengah ini.
Yang mungkin sebagai masukan kepada Bung Ferry ya.
Yang kelihatan belum mereka bisa masuk ini sampai sekarang gitu.
Sekarang ini kan kalau kita lihat Pak Jokowi naik terus ya.
Sementara di kubunya Pak Prabowo agak stagnan di angka 25.
Meskipun sudah masuk Sandi ya.
Bisa saja ada persoalan teknis di lingkungan kubunya Pak Prabowo.
Yang katakanlah misalnya partai belum optimal melakukan kerja kerja gitu.
Sementara pada saat yang bersamaan kita lihat di kubunya Pak Jokowi.
Soliditasnya udah mulai agak tinggi gitu.
Tapi yang menarik menurut saya di antara kedua pihak.
Kubunya Pak Jokowi relatif kalau dilihat dalam model kampanyenya.
Menggagas sesuatu yang katakanlah bahasa saya yang selalu mengatakan ke apa ya.
Kepositifan, kira-kira gitu ya.
Itu ininya gitu.
Sementara di kubunya Pak Jokowi, Pak Prabowo ini selalu melakukan kritik terhadap sesuatu yang dianggap positif oleh Pak Jokowi.
Karena oposisi mereka tidak punya pilihan, jadi harus.
Makanya ini yang akan kita bahas nanti ya.
Akibat apa yang menarik gitu.
Yang menarik menurut saya yang di tengah ini sebetulnya lebih menyukai berita-berita positif gitu loh, Mbak. Oke.
Jadi berita positif.
Katanya tentang sukses ini, bla bla bla bla.
Nah, ini yang di blow up sedemikian rupa oleh kubunya Pak Prabowo.
Sementara pada kubunya, oh sorry, kubunya.
Sementara kubunya Pak Prabowo bahkan pada elemen yang sangat teknis pun mau dikritisi gitu loh Pak.
Misalnya apa tuh yang elemen teknis?
Ya misalnya kan seperti yang terakhir ini IMF ya.
Semua Pak Jokowi membuat sebuah perumpamaan dengan salah satu kisah.
Dalam film serial ya kan.
Hampir semua orang memuji pidato itu.
Dan tentu saja memahami ke mana arah dan pidato itu. Gitu.
Tapi pada saat yang bersamaan kisah yang sama itu dituliskan dengan sangat buruk oleh kubunya Pak Prabowo.
Jelas kelompok di kelas di tengah ini.
Nggak akan simpatik.
Itu yang saya sebut tadi.
Dengan model yang itu sudah dipuji dunia, diakui oleh dunia, macam macam dan sebagainya, malah seperti mau dikatakan tidak bagus.
Mas Rey, memangnya kelompok yang di tengah ini kulturnya seperti
Apa sih? Kalau kita lihat secara umum, mereka kan kelas menengah ke atas ya.
Oh, justru kelas menengah ke atas yang saat ini masih.
Baik pendidikan maupun ekonomi.
Kedua, mereka sangat ini ya, apa namanya, ya maksud saya.
Berkomunikasi dengan media sosial yang semua.
Oke, paparan informasinya tinggi.
Mereka setidaknya memiliki pilihan pilihan yang rasional ya.
Oleh karena itu misalnya isu agama, isu sara, nggak terlalu kuat untuk masuk di wilayah ini meskipun sementara ya.
Karena itu juga akan melihat nanti apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Karena seperti kasus DKI Jakarta, mereka sebetulnya berada di tengah gitu.
Sampai kemudian terjadi kasus apa yang disebut dengan penodaan atau penistaan agama.
Kalau sampai misalnya kubunya Pak Jokowi stay seperti sekarang ya, tidak terlalu banyak berbuat katakanlah agak.
Ya mungkin variabel variabel yang kita sebutkan ini akan masuk gitu.
Menurut saya dua belah kubu memang harus berlomba lomba tentang cerita yang positif, kira kira gitu tuh.
Oh gitu. Oke.
Itu yang menarik bagi mereka, bukan cerita yang negatif, bukan cerita yang saling apa namanya, yang meniadakan gitu.
Ini sudah tingkat keberhasilan, tapi kemudian diakui atau dibuat cerita yang sebaliknya oleh orang lain.
Nah, ini penting juga menurut saya bagi kubunya Pak Prabowo gitu.
Jadi betul tadi, misalnya kalau itu bagus, coba aja dulu dipuji sebagai bagus, macam macam.
Pada saat yang bersamaan tentu harus mengkritik hal hal yang dianggap menjadi kelemahan Pak Jokowi selama ini kan kira kira gitu.
Di tengah-tengah ini.
Hasil survei terakhir.
Hasil survei ininya umumnya ya.
Dan rata rata pindahnya ke Pak Jokowi nih.
Nah, dari mana, kenapa pindah ke Pak Jokowi?
Karena itu tadi cerita-cerita sukses yang disebutkan tadi.
Itu satu.
Jadi berhasil dong ya klaim-klaim ini.
Itu makanya dalam kerangka itu kemudian saya mengerti mengapa itu makin dikuatkan oleh Pak Hasto.
Baca ya kita udah lima langkah nih kan kira kira gitu ya.
Dari Asian Games, para Asian.
para games ya
Saya pikir Asian Games ini itu satu fenomena yang membuat Pak Jokowi sangat.
Itu salah satunya ya. Oke. Oke.
Ya ini belum karena kan ya maksud saya survei survei terakhir.
Belum termasuk ya. Oke.
Partai ini masuk di Asian Games itu sudah masuk.
Oke, Mas Ferry nanti ya setelah jeda saya tunggu responnya soal kritik-kritik yang masukan dari Mas Ray itu tadi.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Ada kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal klaim dua keberhasilan dua kubu capres-cawapres.
Tadi sebelum jeda, Mas Rey di sini menjelaskan sudah ada apa sebenarnya yang menarik bagi mereka yang saat ini mungkin masih belum memutuskan untuk memilih Jokowi.
Salah satunya, Mas Ferry tadi yang disampaikan adalah tidak seberapa nyaman dengan narasi-narasi apa ya, kesuraman, mungkin ketakutan kemudian yang sempat minggu ini kemudian atau minggu lalu ya.
Sempat disampaikan oleh Pak Prabowo kalau tidak salah.
Kecemasan. Saat ini kita memasuki masa kecemasan.
Saya pikir yang kalau disampaikan Pak Prabowo itu kan selalu bicara tentang national interest.
Kepentingan nasional penting.
Bagi seorang pemimpin untuk faham dan menguasai tentang national interest itu.
Nah, Pak Sandiaga Uno lebih bersifat mikro.
Nah, saya tadi ingin mengomentari apa yang disampaikan oleh Mas Rey.
Bahwa sebenarnya kalau dalam perhitungan di kita ini sebenarnya sih yang di tengah itu tadi.
Nah, menurut saya mereka adalah betul apa yang disampaikan oleh Mas Ray.
Tapi mereka juga adalah misalkan kelompok masyarakat dari kalangan dunia usaha.
Yang misalkan mereka sekarang terbebani karena soal pajak.
Sebelumnya bisa jadi mereka adalah pendukung Pak Joko Widodo.
Tapi karena mereka merasakan bahwa situasi ekonomi sekarang sulit.
Kemudian pada saat daya beli di sisi yang lain juga lemah.
Mereka pendapatannya turun, dibebani oleh pajak.
Yang oleh pemerintahan sekarang menjadi memberatkan buat mereka.
Ini jadi satu alasan mereka untuk punya pertimbangan yang lain.
Mereka dunia usaha juga kurang dilibatkan dalam kegiatan yang sifatnya misalkan sekarang lebih banyak BUMN.
Jadi itu juga punya, bisa jadi dulu sebelumnya lah pendukungnya Pak Jokowi.
Pemilih perempuan yang pada saat pemilu 2004.
Tapi sekarang mereka merasakan beban hidup, harga bukan hanya kebutuhan pokok.
Tapi yang lain-lain listrik dan yang lain-lain gitu.
Jadi kalau misalnya Pemilih milenial yang tadinya agak terpengaruh.
Melihat Pak Jokowi naik motor, ya kan, latihan tinju, main gitar rock.
Nah, sekarang begitu ada Pak Sandiaga Uno, ya tipe idealnya berubah.
Jadi nah itu sebenarnya yang di tengah itu tadi.
Betul, saya setuju, makanya saya juga, kami juga selalu menyampaikan sebenarnya bukan soal yang sifatnya negatif.
Tapi kita juga menyampaikan sesuatu.
Misalkan soal penyediaan lapangan pekerjaan itu tensinya tidak negatif.
Penyediaan lapangan pekerjaan adalah sesuatu yang memang itu sekarang sedang dibutuhkan.
Itu menurut riset kami, isu yang terutama sekarang dibutuhkan oleh masyarakat adalah soal penyediaan lapangan pekerjaan.
Itu di mana pun menjadi key message dari Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno di mana pun.
Terus kemudian soal penyediaan harga-harga yang terjangkau.
Jangkau. Itu by research.
Dan kemudian itu disampaikan tidak ada tendensi kita negatif.
Nah, kalau misalkan ada yang soal yang sifat sifatnya memang harus dikritisi, menurut kami ya itu tugasnya kami untuk mengingatkan pemerintah.
Termasuk misalnya pernyataan negara kita sedang dalam keadaan sakit gitu misalnya.
Menurut saya sih biasa.
Kalau menurut saya, kalau misalkan national interest itu, misalkan sekarang import.
Import dalam jumlah yang sangat besar.
Jadi itu tone-nya tidak.
Menurut saya kan harus jujur.
Masa kita import bagus.
Orang importnya dalam jumlah besar itu dilakukan bukan hanya beras, gula, bawang putih, bawang merah, segala macam.
Menurut kami ya jangan dong impor kebanyakan.
Maksudnya kalau mau tone-nya baik, bagus itu import kan nggak mungkin.
Tidak menebar ketakutan juga tone itu?
kalau menurut gerindra oke
Menurut saya itu berdampak terhadap petani petani.
Berdampak terhadap masyarakat gitu.
Nah, kalau misalkan alasannya untuk menstabilkan harga atau menyediakan harga yang relatif terjangkau di tingkat konsumen, itu kan sebenarnya harus melalui sebuah kegiatan mobilisasi pengadaan.
Misalkan ya untuk kasus beras gitu.
Nah, ini enggak.
Jadi maksud saya apa yang perlu kami kritisi ya memang harus dikritisi.
Masyarakat pun juga sekarang bisa menilai dengan keterbukaan.
Informasi baik sosial media maupun media mainstream, menurut saya ya mereka sudah ngerti.
Nah, itu yang kemudian orang desa dia bisa jadi tinggalnya di desa.
Tapi dia punya akses terhadap sosial media.
Dia tidak bisa lagi dikatakan orang desa karena informasinya sama seperti yang dimiliki oleh orang yang mendiami wilayah di perkotaan.
Selama nggak hoax aja sih ya yang diterima kan.
itu itu itu mungkin kemudian masalahnya sekarang
mereka sekarang sudah bisa milah
mereka sudah bisa milah
mereka sudah bisa milih
mereka sudah bisa milih
mereka sudah bisa milih
mereka sudah bisa milih
mereka sudah bisa milih
Tapi mereka juga punya self apa namanya mechanism untuk kemudian bisa menilai.
Nah, penilaian yang ada di masyarakat ini yang kemudian membentuk perilaku atau preferensi pemilih itu.
Nah, itu yang menurut saya nanti survei itu nggak mampu membaca tentang.

ketika sosial media mampu membacanya
Tidak menginginkan harga tinggi, tapi.
Tidak membolehkan impor. Padahal di situ.
Akan ditemukan equilibrium baru.
Bayangkan bagaimana kita mau memenuhi.
Kebutuhan menjadi berdaulat secara pangan.
Itu kan tentunya perlu proses waktu.
Dengan membuat infrastruktur-infrastruktur.
Kalau kita mau cerita panjang.
Tapi menariknya begini, tadi kan.
Sudah disampaikan Bang Rey.
Dua survei terakhir dari LSI.
Maupun dari SMRC, tingkat kepuasannya.
Bahkan kami sendiri tidak menduga, Mbak Putri.
Bahwa naiknya sekarang tingkat kepuasan 72.
Dan ini cukup tinggi.
Saya tidak mau katakan bahwa.
Ini menjamin sesuatu pasti.
Tidak. Hanya ada satu anomalinya.
Hanya di Jakarta.
Nah, yang mau saya katakan bahwa tingkat
Kepercayaan dari masyarakat yang tinggi.
Dan bahkan yang menarik dari hasil survei itu.
Apakah wakil presiden sudah bisa
Memberikan nilai leverage.
Yang baik atau bisa menjadi.
Daya ungkit, belum. Karena kenapa?
Masyarakat ini sudah cerdas.
Coba perhatikan di survei SMRC.
Kubunya beliau ini turun.
Kami naik menjadi 62. Loh,
Itu kan data. Wapresnya. Ya.
Artinya seperti itu. Saya tidak mau.
Katakan bahwa itu adalah hasil final.
Untuk tahun depan, tidak. Tapi gambaran.
Itu sendiri di luar dugaan daripada kami.
Yang melihat bahwa masyarakat ini betul-betul.
Mengapresiasi. Tadi disampaikan oleh
Bang Rey juga bahwa hasil.
Asian Games, itu dilihat.
Bahwa masyarakat ini juga tidak menginginkan.
Narasi-narasi yang memang dibuat-buat.
Saya mau katakan gini, Mbak Putri.
Coba perhatikan betul. Copy paste.
Dari sistem pada waktu.
Pemilu di Amerika.
Nah, ini yang diperkirakan bisa dilakukan.
Di Indonesia untuk bisa merubah.
Mindset daripada pemilih di Indonesia.
Nah, ini yang sebenarnya coba bayangkan.
Ekonomi kebodohan, itu bahasa.
Bahasa yang jelas. Apakah seorang calon pemimpin
Itu memberikan harapan.

Manusia-manusia kita.
Yang membuat masyarakat kita itu.
Menjadi turun. Apakah itu yang diinginkan?
Apakah budaya kita seperti budaya timur itu?
Seperti itu kan tidak.
Apakah itu justru kemudian meningkatkan semangat gitu?
Tidak seperti itu.
Sampaikanlah berdasarkan data dan fakta ada.
Tadi seperti tenaga kerja.
Optimisme misalnya. Nah, Mas Ferry kan menyampaikan tenaga kerja.
Peluang kerja setiap tahun.
Dan kita masih nomor 4 yang tertinggi di dunia.
Itu dibandingkan dengan angkatan kerja. inflasi kita
Inflasi kita hanya 2,5.
Terbaik di dunia. Dan yang paling simpel lagi.
Tadi kan Mas Ferry sampaikan sudah turun.
Katanya tempe setipis.
Kartu kredit. Ternyata setebal setebal.
Tablet dan setebal laptop.
Lah itu nyata, kenyataan yang ada.
Sekarang tempe bahan bakunya impor.
Masyarakat juga melihat.
Tadi kan paradoks ini, katanya import.
Tidak boleh. Bukan. Seandainya.
Karena bahan bakunya impor, mereka. Bayangkan harganya akan
Pengusaha-pengusaha tempe mengurangi.
Sekarang bagaimana solusinya?
Jadi begini, masyarakat melihat Pak Jokowi ini.
Betul belum sempurna menyelesaikan tugasnya.
Perlu satu periode lagi.
Tapi apa yang ditawarkan oleh mitra kompetisinya?
Dengan bahasa-bahasa yang negatif.
Apa tadi? Kebodohan.
Kemudian bangsa ini akan bubar.
Bangsa ini akan bubar.
Nah, apakah itu seorang pemimpin?
Jadi begini Mbak, adu gagasan.
Tapi jangan lupa, masyarakat juga melihat track record ya.
Seperti satu menunjuk ke depan.
Tiga menunjuk ke diri sendiri.
Apa yang sudah dilakukan selama ini?
Apa yang sudah dilakukan sebelum menjadi ini?
Mau menjadi seorang Pencak silat itu mengkontribusi.
Dari seluruh medali emas.
Coba lihat, coba lihat juga. Itu belum jadi presidennya setengah. Coba lihat calon.
Apalagi jadi presiden.
Iya kan? Jangan juga Nah, di Jakarta saja belum.
Terlihat sesuatu, silakan.
Ini kan kesempatan saya dulu kan.
Kan beliau dari tadi yang.
Jadi begini, silakan saja.
Itu strategi dari mitra kompetitor kita.
Mau dengan narasi-narasi buruk.
Ide dari Amerika.
Copy paste silakan saja.
Tapi yang saya mau sampaikan.
Masyarakat Indonesia sudah cerdas.
Dan ini yang menentukan.
Yang belum menentukan pilihan.
Artinya apa? Masyarakat Indonesia sudah paham.
Jadi sosial media menjadi.
Satu bentuk perlawanan tanda kutip.
Dari masyarakat yang melihat bahwa.
Media mainstream sekarang punya kecenderungan mendukung.
Nggak usah menyebutkan mana medianya, tapi begitu.
Pandangan di masyarakat.
Nah, oleh karena itu penguasaan.
Percakapan di sosial media sekarang relatif.
Dikuasai oleh kubu kita.
Dan kenapa kemudian menjadi
Gelisah karena memang itu menggambarkan.
Telah terjadi perubahan.
Juga jangan terjebak karena media sosial ada algoritma khusus.
Preferensinya akan sesuai dengan.
Apa yang kita preferensikan kan? Oleh karena itu sebenarnya.
Di masyarakat sekarang itu tidak bisa.
Lagi ditangkap oleh sebuah.
Yang biasa digunakan oleh lembaga.
Lembaga survei di Jakarta.
Di Jawa Barat dan Jawa Tengah memiliki.
Bias yang sangat tinggi sekali karena.
Survei dengan menggunakan metodologi.
Sebentar, saya terusin dulu.
Prabowo pakai survei Pakai survei apa?
Jadi itu nggak bisa nangkep.
Nah, kemudian sekarang yang baru.
Oke, metodenya apa itu berarti?
Kita ada metode analisis.
Dari big data.
Nah, survei yang akan mau kita lakukan.
Sekarang kita juga Kok pakai survei lagi?
Tapi menggunakan metodenya bukan.
Biar ngerti. Oke. Ya, makanya metode.
Metodenya scaling. Oh, scaling. Oke.
Random sampling itu dia hanya.
Nggak bisa menggambarkan.
Orang yang tadi saya bilang sebenarnya mereka.
Sudah punya sikap tapi nggak tergambarkan.
Pada pilihan pertanyaan-pertanyaan.
Yang disuguhkan dari.
Lembaga survei kepada responden.
Nah, kalau scaling itu.
Kelihatan nanti jauh akan lebih.
Jujur. Nah, di luar itu.
Saya nggak nanya, saya nggak jawab.
Ditanya siapa kira-kira.
Mau dukung siapa nanti April sebagai.
Masyarakat yang ditanya, saya nggak ngaku.
Masuk dalam sistem di sosial media.
Saya kelihatan preferensinya.
Kelihatan. Nah, itu di dalam.
Rekaman kami itu.
Kenapa sekarang tagar 2000?

Kenapa tagar presiden?
Jokowi dua periode nggak laku.
Ya nggak bisa dimanipulasi.
Juga bahwa itu gambaran.
Tapi kan botnya juga banyak.
Itu di medsos, Mas Fer. Tapi.
Jauh lebih juga.
Sama seperti kita mempertanyakan.
Oh enggak, kalau.
Sama seperti sampel dong.
Sampel juga bisa, kuesionernya siapa.
Buktinya kan juga.
Mereka bukan orang yang memiliki latar belakang.
Dari statistik. Jadi sebenarnya.
Tidak harus percaya siapa-siapa kalau misalnya gitu.
Kalau misalnya multi state.
Random sampling begitu, kemudian yang.
Di medsos kemudian juga.
Ada ancaman itu sekarang menjadi.
Pembicaraan yang lebih baik.
Untuk secara jujur itu.
Oke, oke, nanti setelah jeda ya.
Saya akan ke Mas Rey ya, nanti setelah jeda kita bahas ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di
CNN Indonesia Prime News. Saya mau ke Mas Rey.
Saya jadi kalau misalnya.
Yang sekarang berkembang, tadi kita.
Membahas agak-agak melipir sedikit soal.
Survei kemudian. Tapi kalau misalnya sekarang yang berkembang.
Itu sebenarnya apa sih yang diinginkan masyarakat?
Katakanlah misalnya tone-nya, apa yang
Bisa diterima? Itu yang saya sebutkan tadi.
Secara umum ini kan bangsa kita ini bangsa yang.
Kemenangan gitu. Tapi kan sebenarnya.
kalau misalnya yang disampaikan oleh ke bu prabowo tadi
Menyambung kata Mas Ferry misalnya soal.
Kritik, apa itu kan tidak salah.
dari oposisi karena memang harus mengkritik kalau itu positif
Itu bagian dari yang positif yang saya maksudkan.
Katakan itu sebetulnya negatif.
Cerita Asian Games yang.
Bagus, kan kira-kira gitu. Tapi.
Bagian kecilnya disoroti.
Dan dijadikan sebagai bahan bulian.
Nah, itu yang membuat orang jadi mangkal, kira-kira gitu loh.
Jadi kan misalnya ini secara umum orang.
Dunia mengakui Asian Games.
Bagus sekali kira kira bahkan.
Mereka di luar dugaan mereka begitu.
Tapi kemudian dipersoalkan soal.
Pak Jokowi yang naik.
Apa namanya, motor.
Ya kalau itu boleh juga, nggak apa-apa.
Saya sih mengatakan bukan boleh tidak boleh ya.
Saya ini kan kita berbicara tentang.
Kritik itu terhadap semua ini.
Menurut saya di mata publik.
Enggak. Itulah yang mengakibatkan.
Ini stagnan terus. Jadi kalau
Saya mau mengatakan begini, yang dilakukan.
Oleh kubunya Pak Prabowo.
Kampanye untuk dirinya sendiri gitu loh kira-kira.
Menurut saya. Jadi memang.
Isu isu yang seperti itu hanya membuat.
Memang pemilihnya nggak akan keluar.
Dan hanya itu itu aja. Gitu loh.
Jadi kampanye misalnya nyinyirin soal apa tadi.
Bukan, saya cuma kasih tahu.
Kenapa Pak Jokowi tinju?
Jadi untuk merebut pemilih milenial.
Milenial. Nah, menjadi persoalan.
Tadi saya sampaikan ketika ada pasal.
Sandiaga Uno yang ternyata.
Menurut hemat pendapat kami.
Bahwa mendekati tipe ideal yang milenial.
Itu kalau misalnya setelah.
Mengeluarkan Bang Sandi itu kemudian.
Gerindra. Sudah ada yang berpindah belum?
Berapa persen? Millennials. Ya, rahasia lah.
Tapi kalau lihat dari antusiasmenya.
Sudah berapa angkanya?
Jangan rahasia-rahasia. Kan belum hari H ini.
Kita nggak mau ngasih hitungan.
Tapi lihat dari bagaimana.
Antusiasme masyarakat.
Kita ini ya yang repot itu adalah ini ada.
Data yang terbuka, siap diuji.
Kapan saja pun ya kan tiba-tiba.
Dikatakan data itu kayaknya. Enggak.
Cepat, nggak sesuai dengan data yang kami miliki.
Yang mana adalah kami punya.
Ya, ada. Kita nanti bisa.
Bisa bicara berdua nanti.
Jadi sebaik-baik data. Antusiasme masyarakat
Terhadap Pak Prabowo dengan Pak Sandiaga Uno.
Dan mempunyai metodologi.
Itu kelihatan Pak Sandiaga Uno.
Biasa. Itu nggak bisa.
Tiba-tiba ada acara 5.30 pagi.
Terus rame. Ya menurut saya.
Itulah yang saya sebut.
New power. Sekarang ada dinamika masyarakat.
Baru yang mereka nggak tergantung.
Lagi dengan struktur. Bisa jadi pegang.
Pak apa pegang Pak Kiai. Tapi kan kalau
Masa kan bisa dikerahkan juga, Mas Ferry.
Sudah fix pasti itu.
Ya, saya nggak mau menyampaikan.
Makanya menurut saya. Tapi menurut.
Makanya kita juga udah punya ukuran.
Jadi kita nggak khawatir kalau tiba-tiba.
Lembaga survei isinya itu. Kita berdasarkan saja.
Udah.
Ngerti. Masyarakat Kita mendasarkan diri saja.
Pada survei yang terbuka. Oke.
Hanya itu yang layak kita perbincangkan kan.
Makanya survei internal kami percaya begini, nanti PDI begini.
Terus mau diskusi apa yang.
Semua orang percaya. Jadi sebenarnya begini.
Tapi lembaga survei itu juga menurut kami.
Punya kecenderungan berpihak.
Oke, Bang Eriko, silakan. Saya nggak tahu kalau berpihak.
Atau tidaknya. Ya, harus tahu, nggak.
Ray nggak tahu, ada yang berpihak juga.
Masyarakat ngerti Rai sekarang.
Iya, tapi jauh lebih bagus.
Kalau kita bicarakan karena dia terbuka.
Macam. Jauh lebih hebat daripada Anda.
Berbicara, kami juga punya survei yang mana.
Adalah di internal kita. Metodenya.
Ada. Kan tadi saya bilang ada metode scaling.
Secara data yang terbuka.
Dengan data yang
Salah kalau lembaga survei biasnya.
Kalau di Amerika bubar.
Itu lembaga survei.
Baru ini Biasanya di Jakarta, Jawa Tengah, Jawa Barat.
Salah. Baru inilah.
Tapi 2014 juga ada lembaga survei.
Yang kemudian berbeda mengumumkan.
Menjadi sekarang dipertanyakan.
Lembaga surveinya. Satu dari metodenya.
Bisa jadi memang sudah.
Nggak relevan lagi. Karena ada metode.
Yang lain, salah satunya.
Analisa big data atau menggunakan.
Metode survei dengan metode yang.
Saya nggak bicara tentang.
Data, Tunggu, tapi itu sudah dilakukan.
Teman-teman Gerindra. Makanya saya bilang kami sudah ada.
Karena kita udah ngomong.
Kita udah ada, tapi kan tidak pada.
Posisi kita harus nyampaikan sekarang.
Karena memang itu Ya, kita bicara
Kalau kami belajar, Silakan.
Ini kan soal strategi.
Yang nggak bisa diungkapkan kepada.
Publik ya. Kita bagaimana Jangan dong.
Mengkritik milik publik. Kan ini.
Survei itu semua orang juga tahu.
Salah, dipakai oleh propaganda. Data yang sama
Juga buka data Anda.
Kita baca semua data.
Biarinlah orang punya data sendiri.
Bisa melihat di televisi ini. Gimana?
Silakan saja nanti menilai.
Siapa yang benarnya? Oh, iya dong.
Nah begini Mbak Putri ya, yang menarik ya.
Kami sebenarnya sudah mengetahui apa yang.
Dilakukan oleh mitra.
Mereka sudah tidak tahu lagi mau buat apa.
Jadi mengcopy paste yang di Amerika.
Hari kegiatannya udah berapa belas hari, 11, 12 kali.
Silakan dicek dengan lembaga survei.
Silakan dicek dengan lembaga survei.
Ini mau dipakai pola.
Ada memang metodologinya.
Ada memang keilmuannya.
Nanti silakan dikaji Bang Rey, yang merubah mindset.
Jadi hal-hal yang tidak benar diungkapkan terus-menerus.
Itu bisa mengakibatkan pemikiran.
Mindset ini berubah. Tapi ada
Satu hal, bahwa bangsa kita ini.
Tidak hanya mengandalkan rasionalitas.
Tidak hanya mengandalkan pola pikir.
Tapi mengandalkan hatinya juga, melihat.
Seperti apa yang sudah dilakukan oleh
Pak Jokowi. Seperti apa yang sudah?
Dia bandingkan. Nah, seperti ini.
Ini narasi-narasi yang selalu menyampaikan.
Hal-hal yang buruk. Kalau kritik boleh.
Sekarang begini, kami mau tidak.
Impor. Tapi begini cara kami.
Boleh kan, Bang Rey kan? Ya, itu yang bagus.
Ini kami akan menanam ini.
Akan menanam ini, akan seperti ini.
Kemudian tingkat pertumbuhan akan naik sehingga.
Pada tahun kelima kami nanti.
Diberikan kesempatan, sudah selesai ini.
Tahun ke-10 seharusnya kan begitu.
Tapi ini kan tidak, ini pokoknya buruk.
Mungkin itu program yang belum.
Rungkam kali sama Mas Ferry ya.
Kan harus disampaikan. Beda, beda.
Kalau kita kan menyampaikan data.
Apa yang sudah dicapai selama 4 tahun ini?
Tingkat kemiskinan angkanya ada.
Dasarnya ada. Nah, kalau itu.
Tidak bisa lagi diyakini. Sementara seluruh
Dunia pun memakai standar itu. Tapi kan memang.
Itu privilege dari seorang petahana.
Sebenarnya kan ini adu ide, adu gagasan.
Adu konsep. Tidak masalah. Ini.
Yang kami akan lakukan. Terbuka, ini caranya.
Biar masyarakat nanti melihat.
Tadi kan sudah disampaikan oleh Mas Ferry kan.
Ada program yang langsung.
Bahwa ada media Import kebijakan satu hari selesai.
Nggak import, tapi ada.
Program yang harus perlu institusionalisasi.
Kan beliau tadi mengenai media mainstream.
Saya ini sampaikan saja gagasan konkret.
Cobalah, ini asal tidak.
Bertentangan, Bang Ray, dengan peraturan.
KPU. Ini kan nanti baru 23 Maret.
Baru bisa ada adu domba. Sekarang lah.
Dengan satu-satu program yang.
Tidak terlalu panjang narasinya.
Tapi ini bisa menggali masyarakat untuk.
Melihat calonnya seperti apa.
Nah, nanti kita di situ lihat hasilnya.
Seperti apa? Mungkin CNN akan memulai, Bang.
Bang Rey, tidak usah terlalu panjang.
Karena itu juga akan membosankan. Boleh.
Itu nggak bisa kemudian harus.
Sifatnya kuantitatif. Kemiskinan itu.
Juga soal yang sifatnya kualitatif.
Mbak Putri. Kalau misalkan.
Kemudian orang yang miskin.
Menurut data BPS adalah.
Orang yang berpendapatan Rp475.000.
Terus kemudian kita menganggap berarti.
Orang yang di atas itu yang.
Pendapatannya Rp500.000 atau.
Satu juta rupiah per bulan itu enggak.
Susah, nggak bisa begitu.
Kan harusnya Sifatnya nggak bisa. Tapi kan memang ada kategorisasi.
Mbak Putri, sekarang Itulah sebenarnya.
Kalau kita terlalu mengkuantifikasi.
Soal ini, kemudian kita.
Menihilkan, tidak kemudian.
Berempati, padahal masyarakat.
Sekarang susah. Tapi baik.
Mbak Putri. Kan itu yang
Yang harus disampaikan seperti itu.
Kalau Mas Eriko sampaikan.
Jadi baiknya angkanya berapa itu?
Baiknya berapa kalau dari kubu Prabowo? Angka itu Bisa manipulatif.
menjadi tadi rp empat ratus tujuh puluh lima
475. Tapi baiknya.
Dan bagaimana caranya? Tapi ada yang 1 juta, ada
Tapi kalau kita terlalu kuantitatif.
Seperti itu menghilangkan.
Empati. Tapi kalau misalnya nanti menjabat juga akan.
Juga akan menyesuaikan itu.
Pasti dong, pasti. Di angka berapa itu?
kira kira akan menjabat dua ribu sembilan belas nih misalnya
Kalau jadi kan kalau misalnya dihitung.
Bank Dunia Itu 2 dolar. Amannya berapa?
Orang miskin di Indonesia banyak.
Dan oleh karena itu menurut saya itulah yang.
Mesti kita hilangkan. Artinya mau dinaikin.
Petani, nilai tukar petani.
Kan orang miskin itu terbagi, terpilah.
Ada yang petani dari kelompok petani.
Jangan import ketika.
Membatasi atau menghilangkan import.
Beras dari luar negeri.
Dalam jumlah 2 juta ton loh kemarin ini pemerintah.
Pak Joko Widodo itu akan.
Otomatis menghidupkan kegiatan produksi.
Di petani sehingga nanti.
Nilai tukar petaninya naik. Naik, oke.
Kalau kayak gitu, kalau sekarang.
Kuantitatif gitu bahwa kemiskinan.
Itu turun, menurut saya nggak adil. Oke, tapi.
Jumlah orang miskin.
Orang susah itu tidak dalam kategori.
Data ini kan kuantitatif ya.
Itu banyak yang kritik.
Orang yang dapat Nobel perdamaian. Minimalnya berapa? Bagaimana caranya? Coba ditanya.
Minimalnya berapa? Misalnya dari sekarang 475, misalnya. 475 itu kan.
Orang Pak Prabowo mau menaikkan.
jadi enam ratus gitu

Dinaikkan atau bagaimana? Pekerja sektor formal.
Itu ada upah minimum regional.
Nah, bagi sektor.
Informal yang mereka bekerja.
Di pertanian, nelayan, segala macam.
Harus ngacung referensi itu.
Caranya ya memang harus produksi.
Bangun infrastruktur yang
Kaitannya di mereka. Kenapa?
Nggak bangun infrastruktur di.
Cold storage untuk nelayan.
Kenapa nggak bangun infrastruktur di
Mereka mempercepat proses produksi di.
Mereka. Kita setuju.
Dengan infrastruktur yang dibangun. Tapi.
Kita kurang setuju ketika infrastruktur.
Ini kurang dibangun untuk.
Kemudian terhadap produksi, untuk meningkatkan.
Karena apa? Infrastruktur yang dibangun.
Dengan uang yang sangat besar.
Ternyata tidak mengangkat daya.
Beli masyarakat, pertumbuhan ekonomi.
Ternyata komponen import dari.
Infrastruktur besar. Nah, rupiahnya.
Kebetulan lagi jeblok. Salah nggak kita?
Sekarang mengingatkan bahwa.
Ini lagi susah sekarang rupiah.
Lagi jeblok, pelaku usaha.
Dunia usaha, usaha kecil menengah.
Juga hancur. Hari ini saya mendengarkan bahwa.
Sekarang orang pengrajin.
Logam itu turun.
Pendapatannya sekarang karena logam.
Ada komponen yang sebagian diimport.
Terus BPS hari ini.
Mengumumkan kinerja ekspor kita.
Turun. Jadi menurut saya.
Ini bukan apa, bukan sekedar.
Jadi ini bicara data ya, Mbak Putri.
Bicara tentang Oke.
Sampai September. Empati, kritik. Sampai September.
Hari ini saya dengar di kinerja ekspor. Nah, ini data.
Bisa dibuka di media.
Nah, yang mau saya sampaikan.
Tadi sudah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Mana bisa membangun cold storage?
Membangun rice milling kalau tidak ada.
Jalan. Bagaimana caranya?
Di Jawa ada Inilah yang dilakukan.
Oleh Pak Jokowi kemudian.
Baru ke arah sana. Kan ini semua ada tahapan ya.
Nah, jadi ini yang maksudnya.
Dipotong berdasarkan tidak ada data.
Menyampaikan mau mengadakan perubahan.
Sekarang saya tanya Mas Ferry, kalau tidak diimpor,
Pada saat tidak ada panen.
Harga tinggi, siapa yang mau nanggung?
Biasanya. Jadi ini sekarang Saya jawab langsung.
Equilibrium yang baru.
Satu hal yang menarik lagi.
Ngerti bahwa kita ngerti juga.
Setiap kali ada kebijakan.
Anda di DPR.
Dengan Gerindra tidak pernah ada melakukan.
Hal ini. Coba silahkan dilihat. Setiap kali.
Ada kebijakan Seharusnya ini kan dilakukan di DPR.
Ada pengadaan mobilisasi.
Gabah dan beras dalam negeri.
Ini nggak ada.
Selalu disampaikan dengan
Kata, tetapi tidak ada realisasinya.
Kan kita di DPR bisa.
Menyampaikan. Coba boleh dicek. Baik, saya potong. Oke.
Mas Rey terakhir, kalau misalnya Anda lihat.
Sekarang terjadi dan ini masih akan terjadi.
Perdebatan di tingkat elit ini apa?
Ini Gagasan juga. Untungnya buat kita.
Kalau begini kan positif lah.
Yang saya kritik itu sebetulnya yang agak sulit.
Diterima oleh Bung Ferry kritik itu adalah.
Model kampanye yang.
Misalnya orang dalam model.
Kampanye yang tidak mengkabarkan hal yang.
Positif itu. Itu sebetulnya.
Bukan model kampanye yang.
Memukau di kalangan kelompok pemilih.
Yang pemilih tengah ini.
Itu maksud saya gitu.
Kritik kalau sifatnya membangun angka angka.
Pasti macam macam itu kabar positif.
Ini menurut saya. Yang saya maksudkan.
Dengan kabar negatif itu adalah hal yang.
Memang diakui oleh publik secara umum adalah.
Positif, mestinya ditimbang itu sebagai positif.
Positif, setidaknya itu tidak.
Karena apa implikasinya itu? Implikasi.
Dari itu hanya kampanye menyulitkan yang solid.
Gitu loh kira-kira. Itu kampanye.
Ke dalam, bukan kampanye keluar. Kalau kampanye.
Yang keluar adalah hal hal yang positif.
Kita katakan positif. Lihat misalnya.
Tren ya. Ketika Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Berpelukan pasca apa namanya.
Kemenangan silat di salah satu.
Pemain itu. Semua orang mengatakan.
Tepuk tangan. Model-model kampanye.
Itulah yang sebetulnya akan menarik.
Kelompok kelas menengah, apa namanya, kelompok Kelompok.
Tengah itu. Oke, baik, menarik. Terima kasih.
Kita sudah begitu. Oke.
Terima kasih Bapak-bapak sudah berbincang ya.
Pada malam hari ini ya. Politik identitas.
Sekarang kita bicara ekonomi.
tapi kita mau alami lah oke oke
Bahwa itu soal strategi campaign negatif.
Negatif itu ya, Ya kita sudah. Gimana?
Oke. Dan masyarakat juga sudah dewasa.
Oke, baik, terima kasih. Terima kasih.
Bapak-bapak. Oke, Mas Ferry terima kasih.
Bang Eriko, terima kasih. Mas Rey, terima kasih. Jadi.
Saling klaim atas prestasi ini hal yang manusiawi.
Biasa saja, tapi publik tidak butuh.
Perdebatan kosong tanpa implementasi. Biarkan.
Rakyat yang nanti akan menilai, jangan biarkan.
Prestasi positif kemudian tertutupi.
Perilaku negatif baik dari
Kubu mana pun. CNN Indonesia Prime News.